Asosiasi Pengusaha Truk Indonesia membagikan 300 paket sembako kepada para sopir truk yang melintas Jalan Sulawesi, Koja, Jakarta Utara pada Kamis siang.
Sementara itu untuk menekan harga minyak goreng yang terus melambung tinggi jelang bulan Ramadan,
Ton minyak goreng murah dibagikan Pemkab Kutai Kertanegara, Kalimantan Timur.
Asosiasi Pengusaha Truk Indonesia atau Aptrindo Provinsi DKI Jakarta membagikan 300 paket sembako kepada para sopir truk yang melintas di Jalan Sulawesi, Koja, Jakarta Utara pada Kamis siang.
Pembagian sembako ini bertujuan untuk membantu para sopir truk di masa pandemi serta menyambut bulan suci Ramadan.
Para supir truk mengaku senang dan sangat
Bantu dengan pembagian sembako ini.
Rencananya selain di kawasan Jakarta Utara, Aptrindo juga akan membagikan sembako ke wilayah lain.
Kondisi awak kendaraan supir-supir ini sangat prihatin.
Kita ada sedikit berbagi.
Ya, ini Askrindo berbagi, kita berbagi. Ada beras, ada gula, ada kopi, minyak, ya kita bagi.
Yang ketiga, menjelang bulan suci puasa.
Supaya sisa puasa Ramadan hari ini, bulan ini bisa.

14.000 ton minyak goreng curah dibagikan kepada masyarakat Kecamatan Samboja, Kabupaten Kutai Kartanegara.
Minyak goreng dengan harga Rp14.000 per liter ini merupakan bantuan dari perusahaan-perusahaan sawit.
Yang beroperasi di Kabupaten Kutai Kartanegara.
Pemerintah setempat dibantu TNI, Polri melakukan pendistribusian ke warga untuk menghindari kerumunan dan keributan.
pembagian minyak goreng ini akan dikendalikan ke kutai kartanegara
Minyak goreng murah dilakukan untuk menstabilkan harga yang saat ini masih tinggi, apalagi menjelang bulan suci Ramadan. Pak Kamarudin. Pak Lurah.
Mungkin minyak sudah tidak langka, tapi harga yang cukup tinggi.
Nah, di sisi ini pihak perusahaan juga selain mereka berdiam di wilayah Kukar, mereka memberikan kontribusi sosial kepada masyarakat.
Untuk membantu terutama masyarakat yang kekurangan, memberikan minyak dengan harga murah.
Selain pendistribusian minyak goreng murah, pihaknya juga melakukan sidak di Pasar Rakyat Samboja. Kalau mau mudik tambah tiga kali.
Untuk melihat harga dan stok minyak jelang bulan Ramadan.
Tim Liputan CNN Indonesia.